Usai tampil di FIBA Women's Asia Cup Divisi B di Thailand dari tanggal 13 hingga 19 Agustus lalu,
Kedatangan pemain dan ofisial timnas basket putri Indonesia ke tanah air ini.
Mendapat sambutan dari sejumlah pengurus PP Perbasi.
Hasil yang diraih timnas basket putri Indonesia di Thailand kemarin memang membanggakan.
Ayu Sriarta dan kawan-kawan keluar sebagai juara sekaligus mengukir sejarah.
Timnas basket putri Indonesia akan bersaing dengan tim-tim kuat seperti Tiongkok,
Jepang, Korea Selatan, dan Australia.
Akan menjadi tantangan baru bagi kita.
Kita siap untuk naik level dan ya.
Mencoba untuk bersaing aja melawan tim-tim besar di Asia.
Kalau keraguan sih pasti ada sih sama diri sendiri.
Karena mainnya nggak sesuai dengan posisinya.
Jadi kayak mungkin masih belum pede.
Tapi.

Secara tim udah pede-pede aja sih, kayak percaya sama timnya bakal bisa tembus divisi A.
Kekompakan anak-anak timnas basket putri Indonesia memang menjadi salah satu faktor penentu suksesnya.
Tim Merah Putih promosi ke Divisi A FIBA Women's Asia Cup.
Di setiap pertandingan, para pemain lokal saling bergantian memberikan kontribusinya.
Dan tidak melulu bergantung pada pemain naturalisasi.
Namun anak-anak asuhan pelatih Marlina Herawan ini tidak bisa berlama-lama menikmati euforia kemenangan yang sudah diraih.
Karena mereka sudah harus segera kembali berlatih di Surabaya.
Jelang tampil di Asian Games 2023 di Hangzhou, Tiongkok, September mendatang.
Kunci kesuksesan lebih ke chemistry tim.
Jadi tim kita memang saat ini di posisi yang memang sangat solid.
Satu dengan lainnya.
Antara pelatih, pemain, semua juga dalam kondisi yang sangat solid.
Itu sebetulnya kuncinya di sana.
Untuk mengasah skill jelang tampil di Asian Games nanti,
Manajemen Timnas Basket Putri Indonesia rencananya akan mendatangkan pelatih asal klub NBA LA Lakers.
Phil Handy, serta mengundang salah satu klub basket putri Jepang sebagai lawan latih tanding. Erlangga Wisnuaji, Ricky Maulana, Jakarta.